Pengadilan Tindak Pidana Korupsi siap menyidangkan kasus dugaan korupsi IKTP mulai Kamis 9 Maret 2020.
Berkas perkara milik dua tersangka kasus yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah itu sudah dilimpahkan dari KPK.
Berkas perkara milik dua tersangka kasus korupsi proyek pengadaan IKTP dari Jaksa Penuntut Umum KPK sudah di tangan Panitera Pengadilan Tipikor.
Ada dua berkas super tebal setinggi masing-masing 1,5 meter dari dua tersangka, yakni mantan Dirjen Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri Irman.
Dan Direktur Pengelolaan Administrasi Kependudukan dan Informasi Kemendagri Sugiharto.
Menurut Humas Pengadilan Tipikor Yohanes Priyana, ada 173 saksi dalam berkas perkara milik Irman dan 290 saksi dan saksi ahli dalam berkas milik Sugiharto.
Namun jaksa penuntut umum KPK akan memilih lagi.
Mana saksi yang akan dihadirkan dalam persidangan sehingga jumlah itu bisa berkurang atau persidangan bisa digelar dua kali dalam seminggu.
Ya, semua sudah dilimpahkan ke pengadilan.
Berkasnya cukup tinggi sih, cukup tebal aja.
Nanti mungkin ya dalam tanda kutip agak ada kesulitan sedikit membawa ke ruang sidang.
Tapi kan biasanya sidang pertama baru dakwaan, hanya baru dakwaan.
Nanti ketika mulai persidangan saksi-saksi ya, baru dibuka berkas-berkas.
Oke. Akan ada berapa majelis hakim, Pak?
Di satu timnya itu terdiri dari ketua majelisnya Pak John Alasan Butar-Butar.